Awal bulan Ramadan di Cirebon, Jawa Barat.
Pantauan hilal tertutup kondisi awan.
Keputusan awal Ramadan akan diserahkan ke Kementerian Agama dalam sidang isbat.
Salah satu titik pemantauan hilal.
Awal Ramadan 1443 Hijriah.
Dilakukan di wilayah Pantai Gebang, Cirebon, Jawa Barat.
Sejak Jumat sore hingga petang.
Petugas dari Kemenak Kabupaten Cirebon.
Badan Hisap Rukyat Daerah atau BHRD.
Kabupaten Cirebon melakukan pemantauan hilal.
Menggunakan sejumlah alat yang sudah disiapkan.
Pantauan hilal di Pantai Gebang, Cirebon tidak terlihat.
Pasalnya cuaca di perairan Cirebon terhalang awan yang cukup gelap.
Tidak bisa terlihat apakah hilal sudah muncul atau tidak.